Ya, masuk akal sih.
Gue khawatir banget nih.
Gue takut nyokap gue kenapa-napa.
Lo itu seperti sahabat gue sendiri.
Keluarga gue sendiri.
Saya ganggu nggak ya?
Aku lagi agak sibuk sih.
Kiriman makanan tadi pagi.
Aku juga hari ini sibuk banget.
Sampai lupa deh masalah itu.
Kamu besok sibuk gak ya?
Gue mau diajak jalan nih.
Kerja sih besok.
Kalau memang nggak sibuk.
Di jam makan siang.
Tapi kalau itu kamu bisa sih.
Kalau memang sibuk, nggak usah.
Tadi barusan aja aku cek jadwal aku.
Besok kosong ternyata.
Nanti untuk tempatnya.
Gak boleh, gak boleh, gak boleh.
gak boleh gak boleh gak boleh
Aduh, seneng banget besok diajakin ngopi sama.

Gitu dong, Ren.
Memang benar-benar laki-laki idaman wanita.
Kamu tuh sopan ya.
Anak mama tuh memang bener-bener deh.
Udah minum lagi, Ren.
Cobain, ini dari Mbak Catherine.
Tadi mama udah cobain.
permisi pak al ada tamu untuk bapak
Permisi Pak Al, ada tamu untuk Bapak.
Suruh masuk aja, Pak.
Ah, baik, Pak.
Makasih ya, Vel.
Sama-sama, Pak.
Kalau gitu saya permisi, Pak.
Ya, makasih.
Jadi gimana?
Ada apa?
Ini.
Ini ada apa sih, Al?
Kamu sampai manggil Angga ke sini loh.
Pasti ada masalah serius.
Ada masalah yang sangat serius.
Tadi nyokap gue sempat kecelakaan bareng Randy.
Kecelakaan gimana maksud lo?
Tadi Randy jemput nyokap gue.
Pak, lihat, Pak. Ada orang yang mendekati mobil saya waktu itu, Pak.
Gitu lah, enggak. Wah, ini sih gila, bener-bener parah. Kalau sampai lo telat ngalangin, gue yakin itu mobil.
Pasti masuk ke jurang. Dan.
Gue juga sangat yakin kejadian sebelum ini juga berkaitan.
Berkaitan kejadian sebelum ini. Kejadian apa?
Kemarin ada gerobak bakso. Terus? Yang meluncur ke nyokap gue.
Waktu gue, nyokap, Andin, sama Rena lagi jogging di Taman Flamingo.
Ya sekarang pertanyaan gue gini, lo tahu siapa pelakunya?

Bisa aja, tapi kalau memang saingan bisnis, kenapa nyerangnya nyokap bukan gue?
Gue khawatir banget ya.
Lo itu seperti sahabat gue sendiri, keluarga gue sendiri.
Semuanya bakal baik-baik aja.
Mengenai siapa pelakunya, gue bakal turun tangan.
Gua bakal cari tahu.
Tahu. Apa mungkin saingan bisnis? Bisa aja, tapi kalau
Kenapa nyerangnya nyokap bukan gue?
Iya, masuk akal sih.
Gue khawatir banget nih.
Gue takut nyokap gue kenapa-napa.
Lo itu seperti sahabat gue sendiri, keluarga gue sendiri.
Semuanya bakal baik-baik aja.
Lo gak usah khawatir.
Mengenai siapa pelakunya, gue bakal turun tangan.
Gue bakal cari tahu.
Sekarang yang bisa lo lakuin itu satu.
Perketat keamanan untuk nyokap lo.
Dan satu lagi.
Setiap kali lu mau pergi ke mana pun itu.
Montir dari bengkel gue aja.
Jadi semuanya pasti aman.
Gue juga udah sewa dua bodyguard di rumah.
Gimana kalau biar lebih tenang, Tante Rosa di rumah aja.
Nanti biar aku yang panggil dokter Gunadi ke sini.
Mau beli peyek ini nggak?
Ini buatan istri gue loh.
Pagi-pagi hujan jalanan jadi becek.
Hari ini Uya Ali kagak mau makan peyek.
Untuk hari ini gua kasih gratis deh buat abang dan bapak-bapak.
Ya boleh juga sih kalau gratis.
Ya nggak, Bapak-bapak?
Nih, saya kasih gratis kali ini.
Kalau pada doyan, besok-besok pada mau lagi.
Waduh, Pak Bos datang.
Eh, udah dah, lu pergi ya.
Bos gue udah datang tuh.
Gue permisi dulu ya.
Besok-besok beli lagi ya.
masih ada yang mukanya